Naikkan lagi, Suster. Suster.
Saya bantu, Pak? Keluarga saya kecelakaan, Suster.
Mana mereka berada. Istri saya namanya Hera. Kedua putri saya.
Namanya Evita dan Mirah. Pembantu saya.
Ambar. Oh, mereka sudah ditangani di ruang tindakan, Pak. Maaf, Sus. Pasien berangkat. Kevin. Om, gimana mereka, Om? Mereka lagi ditangani di ruang tindakan.
Gimana nasib mereka, Vin? Om takut, Vin. Kita sabar aja ya, Om. Kita serahkan semuanya kepada Allah. Ya, kita ke sana. Silakan, Pak. Jadi, Dok, kondisi mereka semua
Dalam keadaan kritis. Betul, Pak. Hanya korban yang
Bernama Ambar saja yang sudah sadar. Tapi itu pun lukanya.
Lumayan parah. Makanya dia tidak boleh banyak bergerak.
Gerak dulu. Evita gimana, Dok? Gimana kondisinya Evita? Dan kapan saya bisa melihat dia? Saat ini korban yang
Bernama Evita masih ditangani oleh dokter. Jadi belum bisa ditengok.
Saya mohon, Dok. Saya harus ketemu sama dia, Dok. Dia tunangan saya, Dok. Tolong, Dok. Baiklah.
Mas dan Bapak bisa melihat dia dari jendela observasi yang berkaitan.
Dengan ruang tindakan. Silakan. Detak jantungnya tiba-tiba.

Bangun anakku. Evita, bangun. Bangun, Evita. Bangun. Aku mohon Evita, bangun Evita. Aku nggak bisa hidup tanpa kamu, Evita. Aku nggak bisa. Evita. Ya Allah.
Kenapa suara mesin detak jantung Evita tidak
Aku bisa menebus semua kesalahanku padanya. Aku mohon ya
laman kelaburan dan londonganai perjalanan ke arah perjalanan
Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Terima kasih ya Allah, terima kasih. Maaf, Bu.
Tunggu di luar ya. Kita
Evita lagi. Tolong Evita saya, dok, tolong. Tolong, tolong, suster. Alhamdulillah. Detak jantung Evita berdenyut lagi, Om. Terima kasih ya Allah. Ayo. Dok, ya. Bagaimana keadaan Evita, dok?
Denyut jantung Evita memang sempat berhenti.
Tapi kondisinya sekarang sudah mulai stabil.
Walaupun belum sadarkan diri dan masa kritisnya belum lewat.
Itu semua berkat doa dari ibunya.
Wanita itu korban kecelakaan juga.
Pasien itu bernama Ambar.
Yang mendekati itu ibunya kan?
Dokter salah, dok.
Dia itu pembantu.
Yang penting Evita sudah lebih baik, dok.
Om titip Evita di sini ya.
Om mau lihat istri Om dan Mira dulu.
Bagaimana kondisinya, dok?
Tadi kondisinya sempat kritis.
Tapi sekarang sudah stabil.
Kita berdoa saja.
Semoga cepat sadar.
Mama cepat sadar ya.
Papa.
Papa.
mama kangen sama mama
mama kangen sama mama